Ya pemirsa, jadi kali ini nih ide saya, kita akan buat minuman yang kategorinya sehat.
Karena tidak menambahkan gula apa pun kecuali mengandalkan rasa manis dari bahan-bahan yang udah ada.
Nah, yang paling pertama nih kita butuhkan yang paling pasti adalah susunya dulu.
Di sini saya pakai susu almond. Kenapa saya pakai susu almond?
Karena memang tergolong lebih sehat, apalagi untuk Anda yang vegetarian.
Bisa nih jadi salah satu pilihannya ya, mengandung banyak antioksidan.
Bagus juga untuk para busui, bumil ya kan.
Dan baik juga untuk anak-anak.
Selanjutnya ditambah lagi dengan pisang.
Di sini pisangnya saya sudah frozen alias sudah saya masukkan ke dalam freezer.
Supaya nanti kita nggak perlu lagi es batu nih.
Supaya dia sudah dingin dan teksturnya kental.
Selanjutnya, selain pisang, di sini rasa manisnya kita bisa dapatkan dari kurma.
Mungkin saya nggak butuh semuanya.
Silahkan sesuaikan dengan selera.
Saya mungkin hanya butuh 2 butir, 2 sampai 3 butir kurma aja.
Selanjutnya untuk rasa saya tambahkan bubuk coklat.
Nah, ini nih yang jarang-jarang juga nih.
Saya pakai selai kacang.
Nanti kita akan masukkan bareng-bareng di blender bersama dengan bahan yang lain.
Nah, untuk toppingnya bolehlah ya sedikit kita kasih rasa-rasa yang gak biasa.
Ini ada whipped cream dan taburan biskuit, remah-remah biskuit.
Langsung aja kita bikin, prosesnya mudah banget, semua tinggal di blender jadi satu.
Jadi kita butuh blendernya.
Oke, biasa ya kalau mau bikin smoothies, milkshake atau jus yang pasti di bagian bawah.
Teksturnya paling padat dulu nih.
Makin frozen buahnya tentu nanti akan jadi lebih makin-makin enak.
Di sini tadi saya sudah katakan saya pakai sedikit aja kurmanya.
Saya pakai 2-3 butir kurma.
Karena kan sekarang lagi jelang bulan puasa ya, pasti banyak tuh kurma di pasaran.
Dengan berbagai macam jenis.
Saya masukkan bubuk coklat semuanya ini sekitar 1 sendok teh.
Kemudian saya masukkan juga selai kacangnya.
Udah deh, selanjutnya kita sesuaikan saja, tambahkan si susu almond.
Mau pakai susu UHT juga nggak masalah sih, sesuaikan aja sama selera ya.
Setelah itu baru deh kita blender.
Kita cek dulu ya, kira-kira udah tercampur semua belum?
Oke, nampaknya sudah tercampur nih.
Di sini tekstur yang saya dapatkan sih memang.
Tapi kalau misalnya Anda mau teksturnya lebih padat,
Silahkan ya, tadi saya katakan.
Pastikan pisangnya masih sangat freeze alias masih sangat frozen.
Masih sangat beku supaya lebih kental.
Jadi nggak perlu lagi pakai tambahan es batu.
Agar dingin dan teksturnya lebih kental.
Nih, sudah deh.
Wow, aromanya itu enak banget loh pemirsa.
Jadi selain manis,
Pastinya mengenyangkan ya.
Nih, saya kasih tambahan whipped cream.
Dan saya kasih.
Oke banget ya.
Jadi ini salah satu pilihan.
Minuman yang sehat.
Tapi juga enak.
Ini juga bisa jadi pilihan untuk Anda.
Nanti sebagai takjil.
Di bulan puasa.
Buat yang ketinggalan.
Bahannya apa aja?
Ini dia saya kasih.
menghitung video tersebut